Setelah rampung pembekalan materi tentang pembelajaran aktif pembinaan ideologi Pancasila.
Badan Pemantapan Nilai-Nilai Kebangsaan sejak 17 Juli lalu.
Calon Paskibraka 2023 mulai menjalani latihan baris berbaris.
Praktik di lapangan Wiladatika Cibubur ini dilatih langsung oleh tim dari Komando Garnisun Tetap 1 Jakarta.
Satu minggu kemarin adik-adik Capaskibraka sudah melaksanakan pembelajaran aktif.
Berupa pembinaan ideologi Pancasila dan pemantapan nilai-nilai kebangsaan.
Dan hari ini adalah hari pertama dimulainya proses pelatihan baris berbaris.
Sehingga pagi ini kami serah terimakan kepada Bapak Kasgartap untuk memimpin pelaksanaan pelatihan baris berbaris.
Dimulai dari gerakan jalan di tempat, penghormatan hingga langkah tegap.
Nantinya latihan Capaska akan berkembang, yaitu mempraktekan cara melipat dan membentangkan bendera.
Menaikkan dan menurunkan bendera hingga membentuk formasi barisan.
Yang pasti kami akan menanamkan dulu jiwa korsa mereka dulu.
Kedua, mereka benar terlatih sesuai dengan yang kita inginkan.
Ya, minimal perfect untuk menghadapi kegiatan tersebut.
Karena ini nasional, matanya seluruh Indonesia akan tertuju pada mereka.
Baris itu nanti akan kami tampilkan, kami ajarkan pada mereka.
Sehingga jadilah manusia yang siap untuk upacara tersebut.
Dalam menjalankan masa diklat, calon paskibraka memerlukan ketahanan fisik yang prima.
Kekompakan dan keselarasan gerakan juga menjadi hal yang harus diupayakan dalam menjalankan tugas utama pada 17 Agustus.
Yaitu mengibarkan Sang Merah Putih di Istana Merdeka.